Setelah batal diperiksa hari Kamis lalu, Richard Halim Kusuma, Direktur Utama Agung Sedayu Group, hari ini memenuhi panggilan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Richard Halim Kusuma diperiksa Rabu pagi sebagai saksi dalam pengusutan dugaan suap pembahasan dua raperda reklamasi Teluk Jakarta.
Pemeriksaan hari ini merupakan penjadwalan ulang setelah 14 April lalu dirinya batal diperiksa.
Richard menjadi orang ketiga yang diperiksa dari pihak Agung Sedayu.
Sebelumnya sudah ada nama Sugianto Kusuma alias Aguan serta Nono Sampono, Direktur PT Kapuk Naga Indah.
Telah dicekal untuk berpergian ke luar negeri oleh pihak imigrasi atas permintaan dari KPK.
Richard diduga mengetahui informasi tentang reklamasi pesisir utara Jakarta lantaran anak perusahaan Agung Sedayu, PT Kapuk Naga Indah.
Mendapat 5 pulau untuk direklamasi, yakni Pulau A hingga Pulau E.